Sepertinya saya ingat.
Pak Jaja ini pernah bekerja sebagai.
Klaster tempat saya tinggal.
Apa dia masih kerja di sana?
Diliputi oleh rasa dendam.
Penderitaan yang dialami oleh keluarga saya.
Tapi sekarang saya sadar.
Kalau rasa dendam saya sudah berubah.
Menjadi cinta untuk Andin.
Saya sangat mencintai Andin.
Sudah merusak mental Andin.
Seperti yang Papa bilang.
Tolong hindari Andin dulu ya.
Jangan dekat-dekat Andin dulu.
Kamu adalah akar.
Dari kepahitan Andin.
Dari semua yang Andin alami.
Sepertinya kali ini aku nggak bisa menepati janji.
Kemarin ini ditabrak Mas Al, sekarang Mbak Mirna. Kenapa sih?
Gue sedih banget ini.
Tadi gue denger.
Pak Bos bilang kayaknya dia gak mau perjuangin Andin lagi.
Kayak beneran deh. Andin sama Pak Bos bakalan cerai.
Jangan ngomong cerai dong.
Rena, Rena emang tahu artinya cerai itu apa?
Aku udah tanya papa.
Bener kata Raina, Mbak.
Mbak Andin sama Mas Al itu nggak boleh pisah.
Jadi kita harus cari cara untuk menyatukan Mas Al dan Mbak Andin.
Emang lo punya ide?
Yo ide muncul lah ya.
Kiki tahu caranya kayak gimana.
Reina sayang, Reina mau kalau mama sama papa nggak pisah kan, tetap bersama kan?
Anak pinter.
Kok bisa sih Pak Al sama Bu Andin mau cerai? Ada apa ya sebenarnya?
Halo Ki, ada apa? Mas Dulku, ada tugas penting untuk Mas Dulku lakukan. Tugas apa ya? Tugas untuk
Menyatukan Mbak Andin dan Mas Al, Mas. Mau kan, Mas Dulku? Karena seluruh warga Pondok Pelita akan
Bersatu padu menyatukan ikatan cinta Mas Al dan Mbak Andin agar takkan terpisahkan, Mas. Jadi cinta.
Mas Al dan Mbak Andin jangan sampai lolos. Oke. Apa yang bisa saya lakukan? Kacau semua rencana.
Dari mana dia tahu? Apa jangan-jangan Nino kenal sama Rafael?
Enggak. Kayaknya Nino gak kenal sama Rafael.
Jadi di sini disebutkan ada satu saksi kuat, namanya Pak Jaja.
Itu dia. Pak Jaja.
Sepertinya saya ingat Pak Jaja ini pernah bekerja sebagai satpam di klaster tempat saya tinggal.
Apa dia masih kerja di sana?
Sepertinya enggak, karena setelah kejadian pembunuhan itu, semua satpam di klaster saya memang diganti.
Semuanya. Kalau gitu, kita coba tanya sama satpam yang bertugas sekarang. Apa mereka kenal sama Pak Jaja?
Ya, Sa. Halo sayang, kamu di mana?
Ini lagi ketemu dengan Rafael.
Aku udah lihat berkas salinan perkaranya Andin dari pengadilan. Dan kita sepertinya ingin ngecek.
Ke security dekat rumah soal satpam yang namanya Pak Jaja, karena dulu dia sempat banyak memberikan.
Kesaksian pada saat persidangan berlangsung. Tunggu Nino, tunggu. Kok kamu bisa kenal sama Kak Rafael? Apa kamu dikenalin sama Papa?
Dan ini kita lagi kerja sama, kita sama-sama menyelidikin kasusnya Andin ini.
Kenapa Nino sekarang kerja sama sama Kak Rafael?
Gue harus segera pulang biar bisa ketemu orang itu duluan.
Ketemu mama yuk di rumah opa. Kita bujukin mama biar nggak pisah sama papa.
Tapi Oma gak tahu rumahnya Opa.